Sejumlah massa dari Dewan Syariah Kota Surakarta meminta Presiden Jokowi untuk serius menangani masalah di Papua.
Tuntutan massa ini disampaikan dalam aksi demonstrasi di depan Mapolres Surakarta pada Jumat sore.
Menurut mereka, kerusuhan yang mengakibatkan 33 orang meninggal dunia dan seribuan warga mengungsi.
Hingga ratusan ruko, rumah dan mobil dibakar massa adalah kegagalan pemerintah.
Pengunjuk rasa meminta aparat keamanan segera melakukan pemulihan kondisi di Wamena.
Dengan pendekatan persuasif agar situasi kembali aman dan tetap meningkatkan keamanan bagi warga semua.
Aksi ini juga meminta pihak yang berwenang untuk menindak semua perusuh dan menangkap aktor intelektual tragedi Wamena.
Termasuk menginvestigasi Organisasi Papua Merdeka atau OPM.
Sementara itu puluhan mahasiswa Papua dan Papua Barat se-Jabodetabek.
Menggelar aksi damai di depan anjungan Rumah Adat Papua, Taman Mini Indonesia.
Indah, Jakarta Timur, Jumat sore.
Mahasiswa mendeklarasikan perdamaian dan persaudaraan antar umat, ras, suku, adat Republik Indonesia.
Permohonan maaf serta rasa bela sungkawa disampaikan khususnya untuk suku Minangkabau, Bugis, Toraja, dan Minahasa.
Serta suku bangsa lainnya atas peristiwa yang terjadi di Wamena.
Selain itu, mahasiswa juga mengutuk keras tindakan pelanggaran hak asasi manusia.
Yang dilakukan oleh oknum tidak bertanggung jawab.
Mahasiswa juga mengajak agar masyarakat Wamena saling menjaga dan menjunjung tinggi nilai Bhinneka Tunggal Ika.
Kami atas nama mahasiswa Papua dan mahasiswa Papua Barat.
Dengan ini ingin menyampaikan permohonan maaf kami.
Dan rasa bela sungkawa kami terhadap saudara-saudara kami.
Dari suku Minangkabau, Bugis, Toraja.
Dan Minahasa dan suku bangsa lainnya.
Dengan ini kami ingin mendeklarasikan perdamaian dan persaudaraan kami.